Dan awas ya, kamu jangan sampai nengok belakang. Kalau kamu sampai nengok belakang, aku
Nggak akan pernah mempertemukan kamu lagi dengan Cantik.
Cantik, jangan nangis lagi, cantik. Besok kita main lagi sama ayah. Besok main lagi sama.
Atau kamu lagi sibuk mengurusi Andara? Iya. Ma, Ma, Ma, udah, Ma, udah, Ma. Udah cukup Mama menuduh sembarangan, Ma.
Ma, tadi sebelum Kamila berangkat, Ma, Fadil udah menawarkan diri untuk mengantarkan.
Kamila. Tapi Kamila sendiri yang menolaknya, Ma. Jadi tolong, Ma, jangan menyangkut-nyangkutkan masalah ini dengan hal lain.
Apalagi dengan Andara. Ini nggak ada hubungannya, Ma. Kalau nggak ada hubungannya,
Buat apa tadi Andara ke sini menemui Tovan? Buat apa? Maksud Mama? Udahlah Fadil, Mama sudah tahu.
Apa maksud kamu? Mama sudah bisa lihat kok. Kamu mau Andara supaya dekat dengan Tovan, supaya menutupi
Hubungan kalian, iya kan? Astagfirullahaladzim, Ma. Dengar ya, Fadil. Sudah cukup permainan kamu.
Dengan Andara. Jadi sekarang Mama minta sama kamu. Kamu harus memerhatikan Kamila.
Kamu harus memperhatikan kehamilan Kamila dan bayinya. Mama tidak mau sampai terjadi apa-apa.
Sama kandungannya Kamila, apalagi kalau sampai hipertensinya Kamila kumat. Kalau sampai terjadi
Apa-apa sama Kamila, Mama tidak akan pernah memaafkan kamu. Nggak akan, Fadil.
Tolong Fadil, kamu lebih perhatikan Kamila. Seperti waktu Kamila sedang hamil Kafa dulu. Ya, Nak ya.
Ini pasti mama kamu. Dia nggak mau nomor teleponnya kelihatan. Biar Raya nggak tahu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Dok. Kamu udah sampai kan? Udah, Ndi. Kamu di mana sih? Nggak usah nanya aku ada di mana. Sekarang juga tolong kamu tinggalin Cantik dekat bangku taman itu. Tapi di sini sepi loh. Kamu yakin tinggalin Cantik sendirian di sini? Nanti kalau diculik gimana?
Udah deh ya, kamu tuh tenang aja. Aku ada di sekitar sini kok, dan aku juga lagi nggak.
Ayo, tunggu apa lagi? Kenapa kamu diem?
Tinggalin Cantik dekat bangku itu, Dok.
Indi, kamu serius?
Edo, udah deh, nggak usah banyak tanya, cepet tinggalin Cantik bangku itu.
Sekarang kamu pergi dari tempat ini. Pergi, jalan aja lurus. Dan awas ya, kamu jangan sampai nengok belakang. Kalau kamu sampai nengok belakang, aku nggak akan pernah mempertemukan kamu lagi dengan Cantik. Walaupun Cantik nangis, sakit, aku nggak akan pernah mempertemukan kamu lagi.
Iya, Ndi, iya.
Kamu jangan marah-marah deh.
aku pergi sekarang ya
Ya.
ia pergi dulu ya
Pergi dulu ya.
Udah.
Awas ya, kamu jangan sampai nengok belakang. Kalau kamu sampai nengok
Belakang, aku nggak akan pernah mempertemukan kamu lagi dengan Cantik.
Cantik, jangan nangis lagi, cantik. Besok kita main lagi sama ayah.
Besok main lagi sama ayah cantik deh, jangan nangis.
Cantiknya udah nggak ada.
Berarti Indi udah ngambil dia.
Makasih ya, Mbak. Oh iya, ini uang imbalannya. Makasih ya, Mbak. Iya, makasih ya.
Ngapain sih kita ke sini, Bu?
Kamila itu pasti baik-baik aja, Bu.
Ibu tidak perlu mengkhawatirkan berlebihan seperti ini.
Kamila itu baik-baik apanya?
Kamu nggak ingat cerita ibu tadi malam?
Keadaan rumah tangga Kamila itu.
Sudah membuat Kamila putus asa.
Sudah, sudah, sudah.
Kalian diam aja.
Kalian memang gak peka dengan keadaan Kamila.
Seandainya saja dari awal kalian mau bergerak cepat.
Semua pasti nggak akan berlarut-larut seperti ini, Riz.
Ada Eyang, ada Opa sama Oma tuh.
Kamu habis jenguk Taufan ya?
Enggak, Kamila habis periksa kandungan.
Memang kamu nggak perlu sering-sering lihat Taufan.
Apalagi sudah banyak yang jagain Tovan di sana.
Kamila, kamu USG-nya di rumah sakit tempat Taufan dirawat kan?
Kamu nengok Taufan bareng sebentar nggak?
Tadi Kamila udah sempat lihat Kak Taufan kok.
Memang cuma sebentar, makanya Kamila langsung pulang ke sini.
Artinya kamu jenguk Taufan, kan?
Terus mana Fadil?
Kok kamu datangnya cuma berdua Kava?
Fadil pasti nggak nemani kamu periksa kandungan, kan? Kak Fadil.
Saya soalnya lagi sibuk banget.
Eyang.
tidak pak fadil
Nggak sempat.
tidak pak fadil
Sibuk.
Sibuk apa? Fadil.
Itu sudah nggak peduli sama kamu.
Kamila mohon Eyang.
tidak pak fadil
Lagi ya, Eyang ya. Kepala Kamila.
Gak pusing.
Jadi.
kau penggemar belum kalir
Juga. Sebentar, Pak.
Jadi apa maksud kamu minta aku untuk menemui kamu dengan tiba-tiba seperti ini?
To the point aja, Andara.
Apa maksud kamu datang ke rumah sakit dan menemui Fadil?
Kamu bikin masalah sama keluarga aku.
Asal kamu tahu aja ya, Andara.
Di antara aku dan Fadil, masalahnya belum baik-baik aja.
Jadi seharusnya sebelum kamu ketemu sama Fadil, kamu ngomong sama aku dulu.